terima kasih anak ibu
Sedikit lagi, Bu.
Mudah-mudahan dapat barangnya bagus-bagus hari ini.
Biar dapat duitnya banyak.
Jadi kan Nonila seneng.
Bisa beli makan.
Bisa beli-beli barang-barang.
Lo ngapain datang ke sini?
Ini tempatnya jorok, bau, Non.
Ke sini bawain roti.
Tadi nasi gorengnya gue habisin.
Dimakan rotinya.
Nonila ada perhatiannya juga sama Gustaf.

Non. Enggak, belum.
Ayo.
Non.
Udah gak kuat, Ibu.
Astagfirullahaladzim. Ini kenapa, Bu, ini, Bu?
Iya, mendingan dibawa ke rumah sakit sekarang, Mas.
Imas mau ke rumah sakit ya? Iya.
Ibu ke rumah sakit, Mas.
Dan telah ku berikan.
Ini memang hamba yang sangat berdosa padamu, ya Allah.

Perintah-perintahmu, ya Allah.
Hamba mohon ya Allah, hamba mohon.
Hanya kepadamu ya Allah. Selamatkanlah.
Nonlila beserta anaknya, ya Allah.
Ya Allah. Demi Nonlila dan demi anaknya, ya Allah. Ya.
tante bisa sabar sabar enak aja sabar
Kepadamulah kami.
Menyembah ya Allah. Tolong selamatkan.
Ya Allah.
Kamu tahu, gara-gara kamu. Ini semua bukan salah Dewi.
Bukan salah Dewi.
Gue minta tolong kalian meninggalkan kita berdua ya.
Ayo, Bu, ayo, Bu. Sedikit lagi, Bu, sedikit lagi.
ibu ibu harus kuat ibu
Aku
Nggak bisa. Ibu.
Ibu harus kuat, Bu.
Bayinya, Bu. Ibu harus kuat.
Bu.
Ibu.
ibu harus kuat ibu
Demi anak ibu.
Ibu tarik nafas. Ayo, Bu, sedikit.
Iya.
sedikit lagi bu
Bismillahirrahmanirrahim.
sedikit lagi bu ayah
Adik-adik belajar membaca dulu ya.
Aku punya sepeda.
Mbak, Mbak, Mbak.
Maaf aku telat.
Mirza, silakan masuk.
Hari ini Teh Dewinya sibuk, jadi aku yang ganti.
Masuk, ayo belajar. Oh, iya.
Hadiah dari ayahku.
Kok disuruh pindah?
Ya, ya enggak.
Gue itu kan susah untuk bedain huruf.
Nah, makanya kalau gue duduk di belakang,
Makin tambah susah.
Makanya gue duduknya di depan.
Adi, kamu duduk di belakang dulu aja ya.
Biar Kak Mirza duduk di depan.
Ayo kita belajar membaca lagi yuk.
Sepedaku rodanya dua.
Sepedaku rodanya.
Nah, kalau gini kan bisa lebih kelihatan ke Maya.
Kok Maya sih?
Lebih kelihatan ke papan tulis maksudnya.
Kak Mirza, kok liatin Kak Maya terus sih?
Mukaku ada yang aneh.
Enggak, enggak.
Lagi pula gue dari tadi gak ngeliatin lu kok.
Gue tuh dari tadi ngeliatin papan tulis.
Kok jadi aku sih?
Kan kamu yang mau pindah ke depan.
Yuk adik-adik baca lagi yuk sama kakak yuk.
Sepedaku rodanya dua.
Mirza.
Non, selamat ya.
Akhirnya Nonila melahirkan dengan selamat.
Tadi saya udah takut banget, Non.
Cantik loh seperti.
Ibu. Hati-hati, Non, hati-hati. Ya Allah.
Selamat ya,
Bu, Pak, saya permisi dulu.

Akbar, Allah.
Akbar.
Allahu.
Allah.
Akbar.
Asyhadu.
Allahu Akbar.
Selamat ya, Non.
Mudah-mudahan dia bisa menjadi anak yang soleha.
Yang berbakti kepada orang tuanya.